Dia nggak bisa bangun. Badannya sakit semua.
Otot sama sendinya kaget gara-gara seharian ngangkut bata sama adukan.
Kang Murad udah saya kasih tahu, dia mau ikut, udah di jalan.
Terima kasih ya, Ce.
Nggak tahu, buka aja.
Dengan Ibu Marpuah?
Paketnya sudah saya terima, itu dompet saya yang kecopetan.
Terima kasih, Bu.
Tadi saya nemu di jalan.
Gak usah, aku langsung pulang aja.
Besok aku dijemput lagi gak?
Kalau ngerepotin gak usah, gak apa-apa.
Iya, besok aku jemput lagi.
Itu tukang loak yang mau ngejual HP saya.
HP.
Yang tadi itu HP saya yang dirampas orang.
Bukan mau saya ambil.
Tapi mau saya beli lagi.
Sekalian saya mau tanya.
Yang ngejual HP tadi siapa?
Kalau Akang nggak mau ngasih tahu.
Sebagai tukang tadah.
Saya udah keluar gang.
Saya sebentar lagi nyampe.
Datang, bukannya mau ngurus KTP sama kartu ATM.
Gak jadi, kemarin ada yang nemuin dompet saya di jalan.
Masih ada KTP sama kartu ATM-nya.
Udah gak ada.
Tapi gak apa-apa, saya udah ikhlas.
Yang penting KTP sama kartu ATM-nya masih ada.
Jadi nggak usah repot-repot bikin yang baru.
Kalau ada Sukanta di dalam, suruh bikinin kopi buat saya.
Kang Gobang udah berangkat kerja?
Badannya semua sakit.
Ini ada sebelah saya.
Rasanya kaku.
Mungkin gara-gara seharian ngangkat bata sama adukan.
Saya nggak bisa kerja gitu.
Ton, hari ini saya selamat datang.
Ada urusan dulu.
Saya minta ditemenin Jack.
Encuy sama Iding.
Memangnya itu penting banget?
Sampai harus telat kerja?
Terus ngajak semua orang.
Terus saya juga nggak sama semua orang.
Di terminal kan masih ada kamu sebagai bos.
Semarang, Semarang, Semarang.
udah izin sama tony

Badannya sakit semua.
Otot sama sendinya kaget.
Gara-gara seharian ngangkut bata sama adukan.
Kang Murad udah saya kasih tahu.
Udah di jalan.
Mau ke kantor saya dulu.
str commun bangun sikap pelatihan
Saya Otang. Kita belum pernah ketemu.
Saya dapat telepon ini dari teman.
Kita bisa ketemu?
Saya mau ngajak bisnis HP second.
Kita nunggu Encuy sebentar, terus langsung jalan.
Kita langsung jalan.
Udah mau berangkat kerja?
Kirain masih di rumah.
Kang, saya mau.
yang terjadi pada budaknya adalah
Dia lagi sakit.
Apa? Dia nggak.
Bisa bangun. Gobang masih di.